Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa, sebuah panti asuhan di Madiun, Jawa Timur kondisinya
Sangat memprihatinkan. Pasalnya sejak beberapa bulan terakhir, panti asuhan yang dihuni sekitar
Anak berkebutuhan khusus ini hanya diasuh oleh sepasang suami istri. Selain kekurangan
Relawan, panti asuhan ini juga kekurangan biaya untuk membiayai kebutuhan panti.
Selamat pagi. Beginilah suasana sekolah luar biasa di Panti Asuhan Asih milik
Yayasan Ar-Rozak, Desa Karangrejo, Kecamatan Wungu, Madiun, Jawa Timur. Sejumlah anak berkebutuhan
Khusus mengikuti pelajaran di dalam kelas. Setidaknya ada 50 anak berkebutuhan khusus.
Yang menjadi siswa di sekolah luar biasa ini. Dari 50 siswa, 30 anak tinggal di panti asuhan.
Mereka yang tinggal di panti asuhan sebagian besar karena lokasi rumah.
Yang jauh serta tidak memiliki orang tua atau yatim piatu. Proses mengajar dikelompokkan pada
Kondisi para siswanya. Untuk anak tunawicara dan tuli dikelompokkan dalam satu kelas dan
Dibimbing oleh dua orang guru. Begitu juga dengan anak tunanetra dikelompokkan di kelas berbeda.
Dengan diasuh seorang guru. Nur Halimah adalah salah satu anak penghuni panti. Selama belasan
Tahun hidup di panti, banyak ilmu yang diserap. Ia juga bisa menyalurkan hobinya bermain musik.
Bersih-bersih bareng gitu. Belajarnya keyboard dulu waktu umur berapa? 12. 12. Sekarang sudah bisa.
Ngarang lagu juga ya, nyiptakan lagu ya. Sudah. Berapa lagu yang sudah diciptakan Mbak Nur? Empat. Empat gitu ya.
Cita-citanya Mbak Nur apa, Mbak Nur? Ingin seperti Wali, menjadi penyanyi. Namun sejak beberapa bulan terakhir,
Kondisi panti asuhan Asih sangat memprihatinkan karena kurangnya tenaga relawan. 30 anak yang menghuni panti hanya diasuh oleh dua orang relawan.
kalau paki bangunin anak anak terus siapin makanan terus siapin baju siapin reka bersih bersih

Waktu istirahat. Padahal mereka harus mengurus dua anak kandungnya yang masih kecil. Ya, kalau pagi bangunin anak-anak, terus nyiapin makanan, terus nyuci baju, nyetrika, bersih-bersih. Ya mungkin ya kasihan kan ada yang nggak ada orang tuanya. Alhamdulillah sudah sekian bulan ini kami mendapatkan relawan suami istri dengan dua anak hidup di panti kami.
Memang perjanjian kami, kami membutuhkan relawan atau penjaga yang mau tidur di asrama, yang mau bergabung dengan anak-anak kami yang mempunyai latar belakang luar biasa.
Menanggapi kondisi panti asuhan Asih yang memprihatinkan, Kementerian Sosial melalui Dinas Sosial Kabupaten Madiun ikut memberi bantuan berupa uang sekali dalam setahun.
Akhir tahun 2016 lalu, Dinas Sosial Madiun memberi bantuan sebesar 45 juta rupiah.
Yayasan tersebut karena itu miliknya Diknas, saya tetap akan mensupport terkait dengan panti asuhan, yayasan panti asuhan SLB-nya.
Berawal dari kondisi sejumlah anak berkebutuhan khusus yang menjadi siswa di sekolah luar biasa namun mengalami kesulitan untuk pulang karena jarak antara rumah dan sekolah yang berjauhan.
Inam Tohari, Madiun.
Jadi bagaimana mau bergerak membantu ya?
Tapi juga sebetulnya luar biasa ya kalau kita bisa melihat bahwa masih ada masyarakat yang muncul dari bawah begitu dan berinisiatif untuk memberikan bantuan, memberikan dampak bagi masyarakat sekitar.
Nah, sekarang juga tinggal bagaimana masyarakat sekitar dan juga kita semua lebih peka lagi terhadap keadaan sekitar kita.
Paling penting juga sebetulnya institusi pemerintah juga yang harus bisa menangkap ya berbagai macam hal seperti ini.
Iya, memang sih panti asuhan di
Bawah Kementerian Sosial begitu ya Prof, sebagai lembaga perlindungan anak.
Begitu ada undang-undangnya loh.
Tapi ya itu tadi sekali lagi ya, kita bergerak jangan cuma melulu menunggu pemerintah, kita bantu sesama.